Karena tidak ditanam dalam jumlah yang banyak.
Kemudian infrastruktur, sekolah ada.
Bagi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Saat pandemi COVID-19 melanda dengan jumlah partisipan 270 pebisnis dari 18 negara.
Ya udah tinggal sama senior senior.
Mungkin Australia sebagai negara merdeka sudah matang dari segi ekonomi.
Karena lalu kode etik itu merumuskan dalam poin-poin yang relevan.
Team. But sadly, yeah, he was injured and unavailable.
Yaitu dalam bentuk mungkin treaty ya.
Ini pengetatan cukup banyak dilakukan.
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan partner gue.
Tapi tidak disediakan misalkan satpam atau buku tamu.